Setelah ratusan anak meninggal akibat penyakit gagal ginjal akut,
Akhirnya, pemerintah mulai mengambil langkah tegas.
BPOM kini menelusuri dua farmasi yang produknya terindikasi mengandung etilen glikol.
Dan dietilen glikol dengan konsentrasi sangat tinggi.
Sehingga diduga menjadi penyebab gagal ginjal akut.
Indikasinya bahwa kandungan dari EG dan EDG di produknya itu.
Tidak hanya dalam konsentrasi sebagai kontaminan.
Tapi sangat-sangat tinggi dan tentu saja sangat toksik.
Dan itu bisa tepat diduga bisa mengakibatkan ginjal akut.
Tim khusus Polri juga tengah menguji sampel obat sirop pada pasien korban gagal ginjal akut.
Polri untuk kepentingan penyelidikan.
Tim juga menyelidiki unsur pidana dari penyakit gagal ginjal akut yang dipicu obat sirop.
Hari ini mereka sedang melakukan pendalaman terkait hasil laboratorium.
Tentunya laboratorium yang menyampaikan kepada penyidik.
Karena itu kepentingan penyidikan ya.
Kita sudah mendapat sampel dari Kementerian Kesehatan.
Antara lain dari urin, kemudian darah, dan juga sampel obat.
Sebelumnya dalam rapat internal Senin siang di Istana Bogor,
Presiden Joko Widodo menyampaikan data per 23 Oktober dari 26 provinsi.
Ada 245 kasus gagal ginjal akut.
Jokowi menginstruksikan BPOM untuk menarik obat yang terbukti mengandung bahan penyebab gangguan ginjal.
Dan menyelidiki faktor penyebab gagal ginjal. Batas yang ditetapkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.